Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dalam setiap pemilihan umum, netralitas aparatur sipil negara kerap menjadi permasalahan.
Undang-undang memang menyebutkan aparatur sipil negara dan juga TNI Polri diwajibkan bersikap netral.
Namun data yang ada menunjukkan masih banyak aparatur sipil negara yang tidak netral.
Data dari Komisi Aparatur Sipil Negara menyebutkan pada Pilkada serentak tahun 2020.
Ada 2.034 ASN yang dilaporkan melanggar prinsip netralitas.
Dari jumlah itu sebanyak 1.596 ASN terbukti melakukan pelanggaran.
Dan lebih dari 1.300 di antaranya telah ditindaklanjuti dan diberikan sanksi.
Pelanggaran terbanyak terjadi di media sosial, yakni sebanyak lebih dari 30%.
Karena itu KASN dan Ombudsman bekerja sama dengan BSSN untuk memantau aktivitas media sosial dari para ASN.
Hanya saja belum ada sanksi yang membuat efek jerah membuat pelanggaran terus terjadi.
Bahkan dikhawatirkan pelanggaran netralitas yang terjadi pada pemilu 2024.
Akan lebih besar dan banyak.
Sebagainya kan memang harus keluar dari ASN. Tapi kalau misalnya levelnya sedang ya lepas dari jabatan atau dicopot dari jabatan itu. Tapi kalau
Kalau misalnya ringan tentu kita juga tidak bijak kalau kemudian harus memaksa mereka untuk dipecat. Saya kira. Ombudsman tentu akan masuk dalam wilayah ketika dalam proses pengawasan maupun penyelenggaraannya ada maladministrasi.
Ketika ada maladministrasi maka di situlah Ombudsman masuk dan mempunyai kewenangan di sana.
Jadi yang kita cegah adalah bagaimana di dalam proses pilkada, pemilu maupun penyelenggaraan proses demokrasi ini.
Maladministrasi itu tidak terjadi atau tidak dilakukan oleh.